Penyelesaian kasus penipuan yang dialami 177 calon haji asal Indonesia di Filipina masih terus dilakukan.
Mereka ditempatkan sementara di Kedutaan Besar Republik Indonesia di Manila sebagai tahanan detensi imigrasi negara Filipina.
Hingga kini belum ada kepastian pemulangan mereka ke tanah air.
Ada gurat sedih di wajah Muhammad Rista.
Kakek 62 tahun asal Sebatik ini tidak menyangka niatnya menunaikan ibadah haji ke Tanah Suci.
Harus terhambat karena ulah sindikat pemalsu dokumen haji di Filipina.
Iming-iming bisa berangkat haji dalam waktu cepat membuatnya rela membayar ratusan juta rupiah.
Hasil kerja kerasnya sebagai petani.
Aturannya kalau Indonesia kan kalau daftar sekarang 25 tahun.
Sedangkan umur saya 62 tahun.
Bisakah saya bisa dapat 25 tahun?
Saat ini pulang ke Indonesia menjadi satu-satunya keinginan.
Agar bisa berkumpul kembali bersama keluarga yang khawatir akan nasibnya.
Memang sudah nasib saya ini begini.
Memang sudah ditentukan oleh Allah.
Bahwa kamu akan memikirkan begini pada tahun ini umur sekian.
Jadi kalau tidak begitu gila, gila kita, Pak.
Tapi kita orang harus bertakwa.
Tuhan serahkan sama Tuhan.
Kita bersama Tuhan.
Hari-hari Rista dihabiskan dengan menunggu bersama seluruh calon haji korban penipuan.
Mereka masih harus menjalani proses hukum di Filipina.